Apa cuci darah ini bermanfaat untuk kesembuhannya, dok?
Cuci darah hanya bisa membantu fungsi ginjal Bu Laras.
Sama sekali tidak menyembuhkan.
Kalau Pak Haris mau lepas dari rutinitas cuci darah ini,
Mau tak mau beliau harus melakukan cangkok ginjal.
Mas, Mas ini siapa?
Suster, suster tenang ya. Dia itu bukan orang jahat kok.
Jadi tolong jangan bilang sama Tante Ambar.
Udah ya, tenang aja ya.
Udah tenang aja ya, ada Om Edo di sini.
Edo, kamu mau ngapain Kava? Astagfirullahaladzim.
Kamu mau ngapain?
Aku cuman.
Kamu tuh benar-benar keterlaluan dong.
Kamu mau ngapain Kak Fadil?
Kamu benar-benar mau nyakitin dia kan?
Enggak, Mit. Aku sama sekali nggak bermaksud nyakitin Kava.
Gunting itu untuk apa, Dok?
Gunting itu untuk apa?
Kamu benar-benar mau nyakitin Kava, Do.
kau mau ngapain
Sama Kava?

Kan?
Kamu berniat untuk membunuh Kava, Do?
Ya ampun, ya enggak lah, Mil.
Sama sekali enggak.
Kamu keluar dari sini, Do.
Kamu keluar dari sini.
Pergi kamu, Do.
Edo.
Aku gak akan pernah mengizinkan kamu lagi untuk ketemu sama Kak.
Aku bersumpah demi Tuhan.
Aku sama sekali nggak bermaksud celakain Kava.
Sama sekali enggak.
Aku tuh cuma butuh.
Fadil, Edo, Kak.
Edo tadi ngebuka kotak inkubatornya Kava.
Lo nggak bosen-bosen yang mengganggu keluarga gue?
Lu mau dijeblosin ke penjara lagi?
Lu mau dilaporin polisi lagi?
Lu jangan salah paham juga.
Gue datang ke sini dengan baik-baik.
Gue cuma pengen lihat Kava.
Apa itu salah?
Aku nggak akan pernah mengizinkan kamu untuk ketemu sama Kava.
Apalagi sampai kamu membawa gunting segala.
Kamu tuh mencelakakan Kava, Do.
Lu mencelakakan.
Anak gua?
Sumpah demi Tuhan, Dil.
Gue sama sekali gak bermaksud celakain Kava.
Gue cuma butuh sedikit rambutnya.
Karena kemarin surat kuasanya dirobek sama saudara kembar lu, tau nggak?
Lu masih ngotot mau tes DNA?
Karena gue butuh bukti.
Gue pengen tahu sebenarnya itu anak siapa dia.
Kalau lo udah tahu dia anak siapa.
Lu mau ngambil dia, Do?
Jelas gue akan rebut dia dari lu.
Lu nggak boleh ngapain dia. Lu.
Nggak boleh ngambil Kava dari gua.
Kalau lo tetap mau melakukan itu.
Lu harus melangkahi dulu mayat gua.
Gue serius dengan ucapan gue.
Kalau sekali lagi lo ganggu Kava.
Kamila.

Jadi sekarang lebih baik lo pergi dari sini.
Dan jangan pernah kembali lagi.
Kamu tuh jangan nantangin Fadil dong.
Dia tuh nggak main-main, Do.
Dia bukan cuma ngancem.
Aku tuh cuma mencari kebenaran.
Apa itu salah?
Kebenaran apa lagi sih, Dok?
Fadil itu kan udah bilang.
Kava itu anak dia.

Nggak percaya.
Belum ada bukti sama sekali kan?
Hitam di atas putih dari lembaga tes DNA juga belum ada.
Aku akan terus berusaha mencari bukti siapa ayah biologis dari Kava.
Terus kamu mau apa?
Aku nggak mungkin serahin darah daging aku ke orang lain.
Do, udah dong, Do.
Kamu tuh udah kalah.
Kamu nyerah aja deh.
Lagian ngapain sih kamu masih ngotot aja mau milikin Kamila?
Pakai sok-sok ngebuktiin siapa ayah kandung Kava lagi.
Aku tuh bukannya pengen nguasain Kamila atau anaknya.
Tapi aku cuma ngerebut apa yang menjadi hak aku.
Kamu sendiri bilang sama aku kan,
Dia itu bukan darah daging Fadil.
Artinya apa? Itu darah daging aku.
Dan aku lagi rebut itu.
Aku pusing tau gak dengerin kamu.
Lebih baik kamu keluar deh.
Ayo keluar, aku capek tau gak?
Kamu keluar, aku udah capek tau gak sama
Mungkin selama ini.
Sakit karena pencernaannya terganggu.
Habis dia selalu makan di luar.
Jadi mulai hari ini.
Haris harus makan siang dengan lauk pauk buatan aku.
Eh, Ibu Tini.
Pak Harisnya ada?
Tadi Pak Haris sudah datang, tapi beliau sudah pergi lagi.
Beliau tidak bilang mau pergi ke mana, Bu.
Tapi pergi dengan Ibu Laras.
Sekitar 3 jam yang lalu, Bu.
Permisi, Bu.
Kira-kira berapa lama proses cuci darah ini, dok?
Sabar ya, Pak Haris.
Ya, kira-kira setengah jam lagi lah.
Dok, apa cuci darah ini bermanfaat untuk kesembuhannya, dok?
Cuci darah hanya bisa membantu fungsi ginjal Bu Laras.
Sama sekali tidak menyembuhkan.

Aku
Kalau Pak Haris mau lepas dari rutinitas cuci darah ini,
Mau tak mau beliau harus melakukan cangkok ginjal.
Pak, Bu, saya permisi dulu ya.
Makasih ya, Dok.
Haris, ibu kamu nelfon.
Riz, kamu di mana?
Sekretaris kamu bilang kamu pergi sama Laras.
Kalian ke mana?
Kata sekretaris Haris, Bu.
Ibu sedang ada di kantor Haris ya?
Iya, Ibu sengaja datang ke kantor kamu bawa makanan siang buat kamu.
Tapi ternyata kamu nggak ada.
Kamu di mana?
Haris, ada apa?
Ibu ada di kantor, Ras.
Dan dia tahu kamu pergi sama aku.
Terus gimana ini?
Kamu kok diem aja ditanya sama ibu?
Ibu tanya apa sih tadi?
Aduh, kamu itu.
Ibu tadi tanya kamu ada di mana.
Ibu buat makanan siang buat kamu.
Takut keburu dingin.
Tadi Haris ajak Laras ke tempat klien, Bu.
Setelah itu, Haris dan Lara makan siang di restoran.
Ya sudah, Ibu ke situ.
Ibu mau nyusul?
Nggak usah, Bu.
Ibu tunggu di kantor aja.
Sebentar lagi Haris pulang ke kantor kok.
Ibu mau ke situ.
Sekalian ibu juga mau ketemu sama Laras.
Bu, nggak perlu, Bu.
Kalau ibu mau ketemu sama Laras,
Haris akan ajak Laras ke kantor.
Kalau perlu, Haris akan menyuruh Laras ke rumah untuk ketemu ibu.
Kamu kok aneh sih?
Ibu mau ketemu kamu kok nggak boleh?
Jangan-jangan kamu bohongin ibu ya?
Kalau gitu ibu susul ke restoran.
Ibu mau menyusul kita ke restoran.
Padahal aku sudah melarangnya.
Tapi dia malah curiga sama aku.
Bu Tini silahkan duduk, Bu.
Kamu udah makan, Haris?
Oh.
Piringnya masih kotor.
Butini gimana kabarnya?
Haris jadi bohongi ibu lagi.
Kava baik-baik aja kok.
Udah gak usah dipikirin ya.
Ini semua salah Mila.
Karena Mila udah ceroboh.
Mila, kamu gak salah kok.
Tapi sebenarnya kamu memang sedikit ceroboh.
Kamu udah janji.
Kalau kamu akan jagain Kava lebih baik lagi.
Edo masih bisa menerobos masuk, Kak.
Tapi udahlah, nggak usah dipikirin lagi.
Mila memang teledor.
Tadi Mama ditelepon sama suster katanya ada ribut-ribut.
Edo, Ma. Tadi Edo berhasil masuk ke sini.
Edo masuk ke sini mau ngapain?
Edo membuka inkubator.
Edo bilang dia mau ngambil rambutnya Kava, Tante.
Edo mau tes DNA dengan menggunakan rambut Kava, Ma.
Ini karena Mila yang teledor.
Kamu nggak usah nangis terus.
Karena menangis gak akan menyelesaikan masalah.
Kemarin surat kuasa.
Sekarang rambutnya
bahkan mau mencelakakan kava

Sudah benar-benar di luar batas kewajaran, Fadil.
Lebih baik sekarang kita berempat ke rumah Edo.
Yuk.
Kita harus bereskan masalah ini sampai tuntas.
Karena Mama tidak mau urusan ini terulang lagi.
Suster harus jaga Kava yang benar ya, Suster.
Dan kunci pintunya, siapa pun tidak boleh masuk ke ruangan ini.
Edo, Edo.
Tante Ambar, Om Tama, Fadil, Kamila semuanya lagi jalan ke rumah kamu.
Emangnya kenapa kalau mereka mau ke rumahku?
Aku sama sekali nggak takut.
Mereka tuh mau laporin kamu ke kantor polisi.
Edo, aku nggak rela kalau kamu di penjara lagi, Do.
Di, kamu nggak usah khawatirin tentang aku.
Aku udah siap untuk ngadepin semua dan aku akan terima semua konsekuensinya.
Dan masuk penjara itu bukan masalah lagi buat aku.
Yang penting semuanya udah jelas dan aku cuma pengen tahu siapa ayah dari Kava.
Dan kali ini aku nggak akan dibikin penasaran.
Ambar, kalian mau apa ke sini?
Mbak Marta, Edo anak kesayangan Mbak Marta datang lagi ke rumah saya membuat ulah.
Kamu tuh bikin kekacauan apa lagi?
Saya juga nggak tahu maunya Edo apa.
Tapi Edo begitu penasaran dengan anaknya Kamila.
Dan dia bilang kalau dia itu adalah ayah biologisnya dari cucu saya.
Edo, jadi mama pingsan tuh nggak ada pengaruh buat kamu?
Eh, iya, kamu tetap aja ngotot.
Terus, terus Ambar?